Kita menuju kantor KPU DKI Jakarta untuk mendengarkan bersama keterangan pers yang akan disampaikan pihak KPU DKI perihal kesiapan pelaksanaan Pilkada DKI putaran kedua esok.
Dan pukul 13 nanti teknis bagaimana yang terkait dengan pelaksanaan pemungutan suara itu akan dijelaskan oleh Ketua Pokja Pemungutan dan Penghitungan Suara Ibu Betty Epsilon Idroos.
Kemudian yang kedua yang juga pada kesempatan hari ini akan kami sampaikan adalah terkait dengan kesiapan logistik kita.
Logistik untuk kebutuhan pemungutan dan penghitungan suara tanggal 19 April besok.
Kemudian yang lain juga yang perlu diinformasikan terkait dengan daftar pemilih, dan kemudian juga pada siang hari ini juga hadir Ketua Bawaslu DKI Jakarta.
Akan juga menyampaikan hal hal yang terkait dengan.
Pengawasan atau barangkali laporan-laporan terkait dengan dugaan pelanggaran selama pelaksanaan pilkada atau menjelang pelaksanaan pemungutan suara ini.
Oleh karena itu saya kira biar kita cepat dimulai, kita mulai dulu dari kesiapan logistik terlebih dahulu.
Paling ujung Pak Fadil, Ketua Pokja Logistik, dipersilahkan.
Terima kasih, Ketua.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami melaporkan bahwa logistik untuk pemungutan dan penghitungan suara di TPS sudah mulai turun ke KPPS, jadi posisinya sudah di kelurahan.
Bapak Ibu sekalian, tadi kami sudah melakukan monitoring.
Logistik sudah mulai turun ke KPPS karena memang ada kewajiban kami untuk menyerahkan atau menyampaikan logistik pemungutan dan penghitungan suara.
Paling telat H-1 sebelum hari pemungutan dan penghitungan suara.
Nah, terkait dengan jumlah surat suara yang kami siapkan, itu sejumlah daftar pemilih tetap pada putaran kedua ditambah 2,5% dari jumlah DPT per.
Sehingga jumlah kebutuhan surat suara yang ada se-DKI Jakarta itu sebanyak 7.405.106 surat suara, ditambah 2.000 surat suara untuk kepentingan pemungutan suara ulang.
Nah, Bapak Ibu sekalian, nanti insya Allah setelah ini kita akan melakukan pemusnahan untuk surat suara yang rusak dan surat suara yang berlebih.
Seperti pada saat putaran pertama.
Nah, logistik untuk pemungutan dan penghitungan suara itu terdiri dari logistik yang berada di dalam kotak suara dan juga logistik yang ada di luar kotak suara.
Logistik yang berada di dalam kotak suara itu terdiri dari formulir-formulir, kemudian sampul-sampul dan segel, kemudian ada template atau alat bantu untuk tunanetra.
Kemudian juga kami siapkan alat bantu dokumentasi untuk memilih DPTB.
Nah, kemudian ada logistik di luar kotak suara, itu logistik di luar kotak suara itu terdiri dari alat ATK, ya, alat tulis, kemudian juga tanda pengenal petugas KPPS, petugas ketertiban dan juga saksi.
Kemudian ada SDPT serta poster-poster.
Yang terdiri dari poster profil pasangan calon, poster denah TPS, dan juga kami untuk putaran kedua kami siapkan poster contoh surat keterangan dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil sebagai pengganti KTPL.
Itu kami buatkan juga posternya, juga tentang kategori pemilih itu ada posternya.
Bapak Ibu sekalian, kami mohon bantuan dari seluruh masyarakat untuk bisa.
Ikut serta membantu dalam proses ketertiban dan pengamanan pada saat pemungutan dan penghitungan suara.
Semoga bisa berjalan dengan lancar dan semoga logistik juga bisa sampai dengan kondisi yang aman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Fadil.
Pada intinya, seperti tadi sudah sampaikan bahwa semua kebutuhan logistik untuk pemungutan suara besok semuanya sudah siap.
Dan nanti usai acara ini.
Kita akan lakukan pemusnahan sisa surat suara.
Surat suara yang rusak dan surat suara yang lebih.
Satu lagi Ketua, kami juga mengucapkan terima kasih kepada pihak kepolisian.
Dan juga pada pihak Panwas yang selalu membantu kami dalam proses pengawasan setiap pendistribusian logistik.
Dan juga terima kasih kepada seluruh elemen masyarakat.
Selanjutnya Bu Betty menjelaskan terkait dengan teknis pelaksanaan.
Pemungutan suara, termasuk juga kategorisasi pemilih.
Bagaimana perlakuan pemilih.
Kapan mereka harus datang.
Syarat apa yang harus dipenuhi dan sebagainya.
Silahkan Bu Betty menyampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Ketua, Ketua Bawaslu, dan teman-teman KPU DKI Jakarta.
Ada beberapa hal yang ingin saya sampaikan.
Pertama, kami sudah menerima laporan penerimaan dan pengeluaran sumbangan dana kampanye.
Dari kedua pasangan calon.
Pertanggal 16 April 2017 kemarin.
Kedua pasangan calon sudah menyerahkan laporan penerimaan dan pengeluaran sumbangan dana kampanye.
Dan tanggal 17 sudah kami serahkan dari KPU DKI Jakarta ke auditor KAP, Kantor Akuntan Publik.
Yang ditunjuk oleh KPU DKI Jakarta.
Kedua, kami sudah mengeluarkan.
Surat Edaran 336 Tahun 2000.
Terkait dengan pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara di TPS.
Secara lebih detail.
Secara yang sesuai dengan keputusan kami sebelumnya.
Yaitu keputusan nomor 57 DKI Jakarta tahun 2000.
Yang ingin saya sampaikan pertama.
Terkait dengan teknis penyelenggaraan pemungutan dan penghitungan suara.
Terkait dengan saksi pasangan calon dan pengawas di TPS.
Pengawas di TPS sejumlah satu orang setiap TPS.
Yang merupakan bagian dari Bawaslu DKI Jakarta.
Lalu yang kedua, saksi pasangan calon.
Bahwa pasangan calon sebanyak banyaknya memandatkan dua nama saksi setiap TPS.
Tapi yang dapat masuk ke TPS hanya salah satu di antara mereka.
Dan mereka bisa bergantian.
Terkait dengan pasangan calon dalam hal ini saksi.
Bahwa mereka dapat menggunakan pakaian.
Sepanjang tidak memuat materi kampanye.
Termasuk tidak memuat nama, foto, dan nomor urut pasangan calon atau partai politik.
Kepada saksi kami meminta nanti ditunjukkan surat tugas.
Yang ditandatangani oleh Panwascam.
Di mana pengawas TPS bertugas.
Yang perlu kami sampaikan adalah kategorisasi pemilih.
Untuk DPT putaran kedua.
Sebagaimana putaran pertama.
Ada tiga kategorisasi pemilih yang akan hadir di TPS.
Pertama, pemilih terdaftar dalam daftar pemilih tetap kita.
Kedua, pemilih yang pindah memilih.
Yang disebut dengan DPPH.
Dan yang ketiga, pemilih yang tidak terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Tapi ingin menggunakan hak pilihnya di pilkada putaran kedua.
Pertama yang akan saya jelaskan adalah.
Bagaimana cara kami melayani pemilih yang terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Daftar pemilih tetap seyogianya sudah menerima C6.
C6 itu adalah surat pemberitahuan.
Yang diberikan kepada masing-masing pemilih.
Yang namanya tertera dalam daftar pemilih tetap.
C6, jika sampai hari ini belum diterima oleh pemilih.
Maka pemilih bersegeralah datang ke KPPS kami.
Ditunggu sampai jam 16.00 hari ini.
Kalaupun sampai hari H pemilih terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Tidak memegang C6.
Dengan alasan mungkin memang belum dibagikan.
Atau mungkin saja bahwa C6.
Tapi kemudian KPPS meragukan C6 yang dibawa oleh yang bersangkutan.
Maka KPPS berhak.
Berhak untuk meminta pemilih.
Menunjukkan KTP, KTP elektronik, paspor.
Atau surat nikah.
Atau identitas lain yang memuat nama, alamat, dan foto.
Dalam rangka memverifikasi C6 yang dibawa.
Jadi sekalipun C6 tidak dibawa.
Atau C6 tidak sampai ke tangan pemilih.
Bukan berarti pemilih yang terdaftar dalam DPT.
Tidak dapat menggunakan hak pilih.
Silahkan tunjukkan yang sudah saya sebut tadi.
Dan mereka dapat kami layani.
Dari pukul 7 sampai pukul.
1 siang.
Itu pemilih terdaftar dalam DPT.
Kalau pemilih tidak bawa C6.
Bukan berarti diperlakukan seperti pemilih tambahan.
Pemilih terdaftar dalam DPT.
Adalah pemilih yang harus kita layani.
Dari jam 7 sampai jam 1.
Mereka dapat menunjukkan identitas lain.
Jika KPPS merasa perlu.
Untuk mereka menyertai C6.
Atau sekalipun tidak membawa C6-nya.
Bagaimana cara kami melayani pemilih pindahan?
DPPH ini tidak sembarangan memberikannya.
Tapi DPPH ini adalah pemilih pindahan.
Yang pindah karena alasan tertentu.
Alasan tertentu dalam peraturan KPU sudah jelas.
Masuk rumah sakit.
Atau menjadi penghuni lapas rutan.
Jadi atau sudah pindah domisili.
Yang disertai dengan alamat yang terbaru.
Jadi kalau mereka pindah memilih.
Diberikan kepada pemilih.
Ketika pemilih mengurus A5.
Di kantor kelurahan.
3 hari sebelum.
Itu sebenarnya sama.
Seperti putaran pertama.
Jadi A5 diurus.
Oleh pemilih sendiri.
Di mana dia terdaftar.
PPS adalah petugas kami.
Di tingkat kelurahan.
Datangi kantor kelurahan.
Karena akan dikomunikasikan.
Dengan PPS tujuan.
Yang bersangkutan akan menggunakan.
Menggunakan hak pilih.
Pemilih yang menggunakan hak pilih.
Dalam pemilih pindahan.
Dari jam 7 pagi.
Sampai dengan pukul
Pemilih DPPH adalah.
Pemilih yang terdaftar.
Dalam daftar pemilih tetap.
Tapi tidak dapat.
Menggunakan hak pilihnya.
Di TPS di mana?
Dengan alasan sebagaimana.
Maka KPPS akan memastikan.
Si pemilih itu terdaftar atau tidak.
Kalau membawa
Maka disertai dengan menunjukkan.
Dapat berupa KTP.
Atau paspor atau surat nikah.
Atau identitas lain yang memuat.
Dan foto pemilih.
Kategorisasi pemilih tidak terdaftar.
Dalam daftar pemilih tetap.
Yang kita sebut dengan.
Daftar pemilih tambahan.
DPTB dapat kami layani.
Bahwa yang bersangkutan.
Benar-benar belum terdaftar.
Dalam daftar pemilih tetap.
Mereka baru dapat menggunakan.
Hak pilih 1 jam terakhir.
Sebelum TPS ditutup.
Kecuali masih terdapat.
Antrian di TPS.
Mereka dapat menggunakan.
Di mana sesuai alamat.
Atau surat keterangan.
Sebagai syarat dokumen.
Yang dibawa oleh pemilih.
Sesuai alamat TPS.
Dengan alamat yang tertera.
Atau surat keterangan.
KPPS berhak juga.
Atau suketnya diragukan.
Yang dapat menjadi dokumen.
Pemilih yang menggunakan.
Suket sebagai dokumen.
Ada yang berbarcode dan berfoto.
Ada juga yang tak berbarcode.
Dan tak berfoto.
Yang berisikan dua jenis.
Dan juga kategorisasi pemilih DP.
Bapak Ibu sekalian.
Itu cara kami melayani pemilih.
Mengalami antrian pemilih.
Hanya akan melayani pemilih.
Yang datang sampai pukul 13.
Ketika pemilih datang.
Maka tidak dapat dilayani sebagai pemilih.
Jika dia datang.
Sebelum jam 13.
Dan sudah masuk dalam antrian.
Akan dilayani sampai antrian.
Selesai menggunakan haknya.
Yaitu mencoblos surat suaranya.
Jadi Bapak Ibu sekalian,
Ini berkali-kali kami sampaikan kepada KPPS.
Dan KPPS dapat.
Memberikan nomor antrian.
Kepada mereka yang sudah datang.
Sampai jam 13.
Kepada penghitungan suara.
Penghitungan suara di TPS.
Dapat dilakukan pukul 13.
Kalau antrian sudah selesai.
Tidak ada lagi yang ngantri.
Penghitungan suara dilakukan.
Menggunakan satu form C1 plano.
C1 plano itu adalah
Dengan kertas plano, kertas besar.
Yang ditempel dan dapat disaksikan.
Dengan mereka yang hadir ketika.
Bapak Ibu sekalian.
Setelah penghitungan suara.
Maka KPPS akan packing kembali.
Seluruh dokumen yang berada.
Di dalam kotak yang.
Dan kemudian yang di luar kotak.
Yang di luar kotak.
Salah satunya adalah form C1.
Yang akan di-scan.
Langsung dari TPS.
Ke Pusat Sistem Informasi.
Yang akan dipusatkan.
Bidakara, Jakarta Selatan.
Bapak Ibu sekalian.
Setelah penghitungan suara.
Maka akan ada proses.
Akan ada proses.
Jadi hasil resmi adalah.
Hasil rekapitulasi berjenjang.
Seperti putaran pertama.
Tidak ada rekap di tingkat kelurahan.
Yang ada adalah rekap.
Di tingkat kecamatan.
Maka rekap di tingkat.
Akan dimulai dari tanggal 20.
Satu hari setelah hari pemungutan suara.
Sampai dengan tanggal
Rekap berjenjang dimulai.
Saya ulangi, di tingkat kecamatan.
Sampai dengan tanggal
Seperti putaran pertama.
Maka PPK kami perkenankan.
Untuk membuat kelas paralel penghitungan.
Lalu yang kedua.
Direkap di tingkat.
KPU kabupaten kota.
Dimulai dari tanggal
Sampai dengan tanggal 20.
Lalu terakhir direkap.
Dan kemudian kami tetapkan.
Penghitungan suara tingkat provinsi.
Sampai dengan tanggal
Kalau lebih cepat.
Sejak kami tetapkan.
Penetapan dan pengumuman hasil.
Di tingkatan provinsi.
Maka kami akan menetapkan.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur terpilih.
Tidak ada permohonan.
Perselisihan hasil pemilihan.
Jika ada sengketa.
Perselisihan hasil pemilihan.
Jadwal dari Mahkamah Konstitusi.
Pasangan calon terpilih.
Pasca putusan Mahkamah Konstitusi.
Hari setelah penetapan.
Dismisal atau putusan.
Jadi Bapak Ibu sekalian, jika tidak ada halangan.
Kita akan mengusulkan.
Pengangkatan pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur.
Tanpa perselisihan hasil pemilihan.
Di Mahkamah Konstitusi.
Dari tanggal 7 Mei.
Sampai dengan tanggal 9 Mei.
Itu saja yang dapat.
Saya ingin mengingatkan kepada pemilih.
Dengan alat yang sudah kami siapkan.
Paku yang tersedia.
Salah satu kuku pemilih.
Sampai dengan kukunya.
Dan kami tidak akan menyiapkan.
Alat untuk mengelapnya.
Lalu Bapak Ibu sekalian,
Di DKI Jakarta.